Sedih deh gue.
Kok ketawa sih, gue serius kali, Ref.
Pasti aneh banget ya.
Pastinya tetap ganteng.
Tadi sih kata dokter.
Ngumpul lagi di bengkel kita.
Kenapa deui, Neng? Masih sakit?
Masih agak pegel-pegel aja bekas kemarin.
Si Neng mah kuat.
Abah, ah ngan carangkeul.
Ya ini tuh oroknya Abah.
Lamun si Kemot mah udah leweh.
Udah nangis dia pasti.
Bentar ya, bentar ya.
Tadi teh anak buah si Kobar datang ke bengkel mere surat.
Nantangin Abah buat balapan di sirkuit, tapi itu mah rem.
Waduh, gawat dong. Eh, dong jangan sampai kedengeran si Neng ini mah bahaya.
Iya, Bah, jangan tahu si Neng mah. Engke bahaya.
Hedun, udahlah, nggak usah diwaro, jangan ditanya lagi.
Udah biarin aja, kita kan udah tua, malu lah tuh sama yang muda ya.
Iya, Abah teh sudah kolot, sudah tua pisan. Jangan Abah, jangan ikut-ikutan ya.
Oh, kenapa saya yang sudah tua? Kita juga udah tua.
Jangan main bilang saya tua sendiri atuh.
Alhamdulillah si Neng udah sadar.
Cuman eta dong euy. Dia teh kena penyakit magnesia atau naon pokoknya tuh anu lupa.
Sorangan, lupa sama dirinya sendiri, sama kamu juga.
Nah, mama kamu ingat, cenah Om Dudung yang kasep cenah.
Alhamdulillah. Bah, si Neng teh tata jujur ngomongna.
Mang Dudung nu kasep teh.
Aduh, bener bener, Bah. Aduh, omongan yang terjujur sih, Neng, kita mah, Bah.
Eh, bukannya gitu, itu mah bukan jujur, itu mah fitnah namanya. Kamu kan gak ganteng, gak kasep lah.
Fitnah si Abah mah, saya mah kasep ti baheula oge.
Terus kamu kumaha di situ? Hah? Di Jakarta kumaha?
Aman Suraman, Bah, bengkel terkendali aman. Besok saya pulang ya, Dung ya.
Besok pulang. Aduh, Bah. Jangan lupa oleh-oleh ya.
Oleh-oleh naon sih gelo. Kita kan ke Bandung bukan pengen piknik.
Ya sok atuh, Bah. Hati-hati di jalan banyak. Udah ya.
Om Dudung telpon, Bah. Ada apa?
Biasa, sono ke Abah.
Ya udahlah Neng, pokoknya istirahat ya, biar besok seger mau keluar dari rumah sakit ya.
Iya, tapi Abah juga istirahat ya.
Ya, yang penting, Bah, alhamdulillah si Raya udah sadar sekarang.
Aman, Bah, aman, aman, aman, aman.
Kamu makanya jaga kesehatan dulu ya.
Makannya dijaga dulu.

Eh.
Jaga jarak.
Aman dong, bro. Gila, capek saya teh ngejagain.
Penalti. Penalti.
Sama papa.
Udah tidur, mah?
Bro, gimana besok? Udah siap buat touring? Ya, aman, siap dong. Pasti siap. Gua
Mukul Bro Wira dulu.
Halo Bro Jun. Halo Pak Wira, gimana persiapan besok? Lancar? Lancar, lancar bro. Gimana di situ?
Mantap kalau begitu. Tapi jangan lupa motor dicek dulu besok. Biar nggak ada apa-apa di jalan.
Siap, bro, siap. Bro Jun juga jangan lupa ya.
Cek bensinnya. Udah pasti, kalau kosong ya Bro ikut dorong dong. Aduh, ini tuh.
Benar-benar pengalaman pertama buat saya. Saya ini benar-benar gak sabar untuk touring.
Oh pasti bro, pasti seru. Pokoknya kita jamin itu semua. Tetapi bro istirahat dulu aja.
Biar besok bisa fit. Oke, bro. Oke, siap-siap, bro. Makasih ya. Sampai ketemu. Bye, bro.
Ma, kenapa lidahnya?
Aduh, tuh kan kegigit jadinya ah.
Oh, Papa tahu nih.
Emangnya papa serius mau ngajak mama cantik?
Ah, papa mah bikin bete beneran deh. Ah.
Aduh, salah lagi.
Kalau urusan touring motor-motor gede gitu.
Itu laki-laki semua.
Udah dong ngambeknya.
Ih, kamu ngapain sih?
Mah, boleh ngambek.
Tapi jangan sampai kebawa mimpi ya.
Pinggir bibir.
Lo tau gak? Tadi si Eni itu lagi berantem sama Meli lewat telepon.
Soalnya Meli itu ngeliat foto kalau si Ian itu lagi berduaan sama Epo.
Iya, tadi gue juga udah lihat kok foto mereka. Lo juga. Terus kayaknya kalian mukanya cerah banget ya.
Padahal fotonya bareng Angel CS. Ya wajar lah kalau Meli kesel.
Berarti lo cemburu dong?
Ya enggak lah, ngapain coba. Kalau gue mau cemburu dari kemarin-kemarin kali gue kesel, gue marah sama lu.
Atau enggak dari yang itu tuh, yang waktu gue ke rumah sakit mau jengukin Angel.
Terus ternyata gue liat lo lagi ketiduran di samping Angel, terus lagi pegangan tangan kalian berdua.
Kalau lu gak cemburu sama gue berarti lu gak cinta dong sama gue.
Yah, sedih deh gue.
Kok ketawa sih, gue serius kali, Ref.
Ya gue gak kebayang aja. Kira-kira gimana ya muka lo kalau lagi sedih? Pasti aneh banget ya.
Pastinya tetap ganteng.
Gak apa-apa kali. Daripada minder.
Ref, besok jadi kan kita jalan bareng naik trail?
Ya, insya Allah jadi. Mendingan sekarang kita istirahat deh, kan udah malam nih, supaya besok kita jalannya seger.
Oke, sampai ketemu besok.
Boy mau ngapain ya? Sampai dia ngajak gue ke bukit di Sentul.
Gak apa-apa, enak.
Tuh. Ah, si Aden mah tinggal diginiin tuh.
Coklat apa batu?
Agan teh ada di bawah di garasi, Nyonya. Lagi ngelapin motornya.
Suami yang aneh.
dimana kalau mu dan jahit trees pindain